Kita ke informasi selanjutnya, lalai dalam menjalankan tugas tiga pegawai Dinas Perhubungan ditetapkan sebagai tersangka.
Saat ini jumlah tersangka tenggelamnya KM Sinar Bangun di perairan Danau Toba, Simalungun menjadi 4 orang.
Selain nahkoda KM Sinar Bangun, penyidik telah menetapkan 3 pegawai Dinas Perhubungan sebagai tersangka.
Mereka adalah Kepala Bidang Angkutan Sungai dan Danau, Rihard Sitanggang.
Kepala Pos Pelabuhan Simanindo, Golpa F. Putra, dan pegawai honorer Pelabuhan Simanindo Dishub Samosir, Karnila Sitanggang.
Petugas juga telah menyita barang bukti berupa tiket distribusi dan surat izin kapal KM Sinar Bangun.
Keempat tersangka akan dikenakan pasal 302 dan 303 tentang pelayaran dan diancam hukuman 10 tahun penjara.

Hasil pemeriksaan juga sebagai pemilik kapal.
Saudara PSS, ini juga ada regulator-regulator yang lain.
Yaitu.

Atas nama KS.

Weapons.

parasansial memberi sistem peneliti persilangan antara sebagai otot mengelola pemawakan
seumur dan ketujuh kobjen
Pos juga di PNS Perhubungan Samosir. Jadi ada.
jangan lupa dedicated lah